Kejuaraan Nasional Karate Prapon 2020 di Papua resmi dibuka di Hall Basket Senayan, Jakarta pada Selasa pagi.
Selain mencari karateka untuk PON 2020, kompetisi ini juga untuk mematangkan kesiapan karateka nasional jelang SEA Games 2019 di Filipina.
Kejuaraan Nasional Karate Prapon 2019 secara resmi dibuka oleh Dewan Penasihat Pengurus Besar Federasi Olahraga Karate Do Indonesia.
Sebanyak 400-an karateka putra dan putri dari berbagai provinsi di Indonesia berlaga memperebutkan slot bermain di PON 2020 di Papua.
Dari kejurnas ini, hanya peringkat 8 besar yang berhak berlaga di PON 2020 Papua pada 15 kelas yang dipertandingkan.
Sementara bagi karateka pelatnas SEA Games 2019, kejuaraan ini juga menjadi laga percobaan terakhir.
Itu udah final.
Jadi hasil dari sini, ini adalah pembuktian anak-anak untuk hasil latihan mereka dan dalam rangka pemanasan menuju ke SEA Games bulan depan.
Menurut tim pelatih timnas karate, progres dari karateka pelatnas sudah terlihat dibanding awal tahun ini.
Kejuaraan ini juga penting untuk mematangkan mental bertanding sebelum mengikuti SEA Games 2019 di Filipina.
Ya, kekurangan sih ada, terutama masih kurang di fisik.
Kalau strategi sih udah lumayan dapet.
Cuman tinggal di fisik sama mental dinaikin.
Dengan kekurangan begitu, dengan adanya prapon begini, ini sebenarnya kita sangat bersyukur sekali.
Sangat butuh sekali karena ada evaluasi yang akan kita perbaiki selama mungkin sekitar 3 minggu lagi ke depan untuk memperbaiki permainan dia.
Jadi salah satu yang kita dapat dari Prapon ini adalah pressure dari begitu penonton.
Biar bagaimanapun kan tim nasional, orang kan berambisi untuk mengalahkan tim nasional.
Justru itulah nilai positif yang mau kita ambil.
Masih ada sekitar 4 pekan bagi tim nasional karate untuk memperbaiki kekurangan selama bertanding di SEA Games 2019 Filipina.
Azalea Pinata, Julian Asri, Jakarta.